Ketua Fraksi DPP Partai Keadilan Sejahtera Zazuli Juwaini pada Senin menyatakan
Nama Muhaimin Iskandar sebagai cawapres Anies Baswedan akan dibawa ke Majelis Syuro untuk dipertimbangkan.
Menurutnya, silaturahmi antara PKS dan PKB sudah pernah dilakukan.
Namun keputusan strategis partai harus melalui mekanisme di Majelis Syuro.
Jazuli membenarkan PKS saat ini belum menerima atau menolak nama Muhaimin sebagai cawapres Anies.
Berkaca dari keputusan Anies Baswedan sebagai capres usungan partainya.
Ia menyebut hal ini melalui pertimbangan di Majelis Syuro dan bukan keputusan satu orang saja.
Mekanisme ini diharapkan menghasilkan keputusan yang lebih objektif.
Perihal nama perubahan yang sudah tidak dipakai pasangan Anies Imin, Jazuli tidak mempersalahkan.
Baginya yang paling penting adalah kokohnya semangat menjaga persatuan dan kerukunan masyarakat Indonesia.
Selama ini sikap strategis PKS itu tidak boleh diambil oleh one man show.
PKS itu selalu tertib dalam mengambil keputusan.
Jadi waktu Pak Anies dicapreskan oleh PKS itu melalui Majelis Syuro.
Nah, ketika ada calon umpamanya yang belum dibicarakan di Majelis Syuro.
Ya, kita harus rapatkan dulu di Majelis Syuro.
Supaya lebih.
Objektif lah kira-kira ngambil keputusannya itu.